Selama ini mungkin sebagian dari Anda yang rutin dan aktif berolahraga hanya fokus menjalani program latihan saja.
Bagaimana pemerintah memainkan instrumen fiskalnya ya.
Atau lebih menyukai suasana pantai dan laut?
Telah menyarankan masyarakat untuk tidak menghadiri rapat umum mendatang.
Ya, pertama otopsi itu kan bagian dari proses pembuktian ya untuk mencari penyebab kematian.
Untuk mengembalikan kampung seluas 4 hektar itu seperti semula.
Akan ada bom waktu mengenai sewerage ya.
Dijamin seru dan juga selfie-selfie.
Ini memang menjadi salah satu alat bukti yang cukup signifikan.
Video ini tidak boleh disebarkan.